Salah satu menu Eropa yang disukai anak muda di Surabaya adalah hotdog.
Namun apa jadinya bila hotdog dipadukan dengan masakan khas Jepang, yakni yakiniku.
Irisan daging sapi yakiniku sebagai pengganti sosis membuat sensasi hotdog berbeda dengan lainnya.
Hasilnya pun dijamin membuat Anda ketagihan.
Roti hotdog dengan daging yakiniku.
Ya, menu ini bukanlah menu salah buat.
Inilah yang tersaji dalam menu Travis Bulldog, salah satu kreasi juru masak sebuah kafe di Surabaya.
Memadukan masakan Eropa dengan Jepang, yaitu mengganti sosis dengan daging yakiniku.
Menghasilkan perpaduan rasa gurih, lezat, manis, tetapi unik, namun juga bisa menggoyang lidah penikmatnya.
Bagi yang penasaran, bisa membuat sendiri di rumah.
Sang juru masak tidak keberatan membagi resepnya.
Bahan yang dibutuhkan antara lain adalah.
Daging asap, kemudian jamur shiitake, irisan bawang bombay, roti hodok, sayuran berupa selada air dan tomat, serta mayones.
Pertama, siapkan irisan daging yakiniku dengan menumis daging sapi, irisan jamur, dan irisan bawang bombay hingga matang.
Setelah itu, bakar bagian dalam roti hodok dan olesi dengan mayones.
Kemudian susun selada air, tomat, mentimun, dan juga daging yakiniku sebagai roti isi pengganti hodok.
Sebagai sentuhan akhir, beri platter berupa baluran mayonaise.
Travis Bulldog pun siap diantar bersama kentang goreng sebagai pelengkap.
Meskipun termasuk menu inovatif yang tergolong baru, tetapi sensasi rasanya yang brilian membuat menu ini langsung jadi favorit para pengunjung kafe.
Banyak sih.
Ya enak lah pokoknya.
Nah, bagi Anda yang sudah tidak
Sabar mencoba menu ini, Anda cukup merogoh kocek Rp56.000 untuk satu porsi Travis Bulldog.
Bagaimana? Anda suka? Selamat mencoba!